Sing kidul banter le, sing Situasi yang selama ini beberapa hari ini tidak menentu, baik curah hujan maupun peluncuran APG dan banjir lahar. Mohon kepada masyarakat dari Candi.